Dugaan pembakaran alat pelindung diri atau APD oleh petugas penanganan COVID-19.
Di pemakaman adat Bantik Singkil Manado ini terjadi pada tanggal 31 Juli.
Dan disaksikan oleh Jot Tumbel, warga Singkil Manado yang tengah melewati area tersebut.
Usai peristiwa tersebut, George yang juga staf Walhi Sulawesi Utara
Langsung melaporkan kejadian tersebut kepada Walhi Sulawesi Utara.
Jadi pas saya lihat, waktu saya lewat, saya lihat mereka sementara membakar APD.
Serta perlengkapan-perlengkapan yang mereka pakai.
Waktu itu juga saya sudah bertanya dengan petugas yang ada di situ.
Tapi katanya itu sudah aman karena sudah didisinfektan dulu baru dibakar.
Theo Runtunewe, Direktur Eksekutif Walhi Sulawesi Utara mengecam keras.
Aksi pembakaran APD oleh petugas di area pemakaman.
selain membahayakan kesehatan tindakan tersebut juga
melancarkan penyakit yang terjadi di area pemakaman
Melanggar peraturan lingkungan hidup dan undang-undang tentang pengelolaan limbah B3 medis.
Proses yang terjadi saat ini yang kami lihat di lapangan bahwa memang jelas.
Melanggar peraturan lingkungan hidup dan melanggar undang-undang persampahan.
Nomor 18 tahun 2008, pasal 29 ayat 1 huruf G.
Yaitu barang siapa yang melakukan pembakaran dengan sembarangan.
Tidak hanya bicara soal APD, tetapi semua sampah.
Yang dibakar secara sembarangan itu melanggar peraturan persampahan ini.
Sementara itu pihak RSUP Kandou Manado membantah tudingan.
Adanya petugas dari RSUP Kandou Manado yang membakar APD.
Di area pemakaman Bantik Singkil Manado.
Secara tegas saya nyatakan di sini bahwa itu bukan APD milik Rumah Sakit Kandou.
Dan bukan petugas Rumah Sakit Kandou.
Petugas.
Dari Rumah Sakit Kandou, yaitu sopir mobil jenazah ini.
Setelah proses penyerahan jenazah tersebut selesai.
Jenazah sudah diturunkan dari mobil jenazah.
Sopir ini dia langsung balik atau kembali ke Rumah Sakit Kandou.
Dengan masih menggunakan APD lengkap.
Handri Tekan Senseran, Kabid Medik dan Keperawatan.
RSUP Kandou Manado menambahkan.
Dalam penanganan pasien COVID-19, pihak rumah sakit selalu melakukan
Sesuai dengan prosedur protokol COVID-19.
Di antaranya seluruh APD yang dikenakan oleh petugas.
Yang memakamkan pasien COVID-19 akan dilepas di RSUP Kandou Manado.
Roy Rumakai, Manado, Sulawesi Utara.